Tuhan.
mau ngapain sih
Sertifikat.

Pencurian sepeda motor. Ayo, Bu.
Sebentar, Pak, sebentar. Saya mau ngomong sama anak saya dulu. Ayo.
urutan gue mabuk
Enak nih. Tumben. Lagi banyak.
Nggak sudi kalau uangnya buat
ke kamu bang
Gua mabok.
Gak bisa, gak bisa.
Happy lagi.
Balikin uangku, Bang. Dasar laki-laki sial.
Suli! Suli! Ibu! Suli! Bu! Kakakmu, Nak! Kakakmu!
Suli, Suli bangun. Bu, kenapa lagi sih, Bu?
Sekarang lo bisa bebas.
Dapetin Mas Adi.
Soalnya udah nggak disulis lagi.
Gue terpaksa pakai cara yang sedikit kasar.
Supaya dia bisa dipecat.
Uang itu nggak sama Suli.
Sebenarnya uang itu nggak hilang.
Uang itu ada di gue.
Gue emang sengaja.
Supaya dia bisa cepat-cepat pergi dari sini.
Lo tau kan?
Gue sebel banget sama dia.
Karena Bu Koco terlalu percaya sama dia.
Dan yang terpenting Mas Andi.
Kalau gua rasa Mas Andi punya hati sama anak miskin itu.
Tapi tenang aja.
Sebentar lagi gue bakal balikin uang itu.
Dan yang terpenting, gue bisa jadi pacar Mas Andi. Mas Andi? Eva.
Hari ini juga kamu aku pecat. Dipecat? Silakan diminum.
Kami benar-benar minta.
Telah menuduh kamu yang enggak-enggak. Suli, aku tahu. Kamu
Kamu bekerja untuk membantu orang tua kamu.
Semoga ini bisa membantu kamu.
Mungkin ini bisa sedikit membantu kamu.
Jangan, Mas. Nggak usah.
Saya sudah menganggap kamu sebagai adik saya sendiri.
Bahkan dari gaya bicara kamu.
Makanya saya senang dekat dengan kamu.
Saya akan pergi ke luar negeri.
Untuk melanjutkan kuliah saya.
Jadi kalau ada apa-apa.
Kamu jangan sungkan-sungkan untuk menghubungi saya.
Kalau kamu sembuh, kamu cepat ke rumah.
Karena ibu sudah menunggu kamu.
Sekali lagi makasih ya, Mas.
Ternyata memang
aku akan siap kasih semangat
aku selamat juga
Selama.
Dibohongi.
Oleh.
Tapi.
Tapi.
Mana Bu Mimin? Sudah 3 hari motorku dibawanya.
Aku harus buat perhitungan.
Aku sekarang kaya. Aku punya banyak uang.
Aku akan belikan barang-barang pakai uang ini.
Supaya Bang Rahman tidak bisa mencuri lagi dari aku.
Aku akan belanja.
Uang dari mana, Bu, sebanyak itu?
Lihat Suli, uang Suli sebanyak ini.
Mulai sekarang kamu nggak perlu lagi kerja, Suli.
Semuanya akan Ibu bayar.
Dan kamu, Ayu, mulai sekarang kamu bisa sekolah lagi.
Dan kita juga bisa belanja apa aja yang kita mau.
Karena kita punya uang, kita punya uang.
Ya, tapi itu uang dari mana, Bu?
Ya Allah, Bu, uang itu bukan uang haram kan, Bu?
Ibu nggak berbuat yang aneh-aneh kan?
Alah, peduli setan.
Sok tahu. Ibu ini udah.
Capek jadi orang miskin, capek.
Bagaimanapun caranya, ibu harus jadi orang yang kaya.
Meskipun harus.
Cantik. Bu, masa ibu nggak bisa bedain yang mana yang halal, yang mana yang haram?
Kita ini emang orang miskin, Bu.
Tapi jangan sampai jadi miskin iman.
Bu, Allah gak akan ridho kalau kita mencari rizki dengan cara yang gak halal.
Kok kayaknya ada yang nyariin ibu.
Cepet, cepet lihat sana, cepetan.
Gawat, jangan-jangan polisi.
Apa ini kediaman Bu Mimin?
Mimin kami tangkap atas tuduhan penggelapan sertifikat tanah dan.
sebentar pak sebentar
Ibu memang salah sebentar, Pak.
Ibu emang salah.
Kamu benar, Sul.
Halal dan haram itu memang jauh berbeda.
Dan sekarang ibu harus mempertanggungjawabkan semua kesalahan ibu.
Ibu yang sabar ya, Bu.
Yang penting ibu harus tobat.
Mudah-mudahan Allah masih mau memaafkan ibu.
Jangan bawa ibu saya, Pak. Ibu jangan pergi, Bu. Ibu jangan pergi. Ibu jangan tinggalin saya. Ayo, Bu.
Jangan bawa ibu saya.
Pak.

itunes ihan kenapa ibu
Terlena. Maafin Bapak.
Amin.
Tapi.
Kalian salahin Bapak ya.
Bapak.
Becus.
Minta kalian tetap sayang sama ibu.
itu ibu kalian
Berilah kami petunjuk.
Atas apa pun yang
Yang batil adalah.
Kami kekuatan ya Rob.
Kami kekuatan, ya Allah.
Untuk menjalani kehidupan ini.
Dan berikanlah kami.
Kesabaran, ya Allah.
Dan berikanlah kesabaran juga.
Dan istriku yang menjalani.
Bapak sadar.
Sebagai pimpinan yang baik.
Untuk kalian semua.
Ibumu harus melalui.
Hilangkan sendiri dalam kehidupan ini.
Kita siap-siap jenguk ibu ya.
Kalian berdua memaafkan Bapak.